Saudara Wakil Presiden Republik Indonesia menanggapi soal protes uang kuliah tunggal yang dinilai sangat mahal.
Ma'ruf Amin menyebut distribusi beban biaya harus dilakukan proporsional antara pemerintah, perguruan tinggi, dan mahasiswa. Jadikan sebagai agenda.
Wakil Presiden Ma'ruf Amin menanggapi kenaikan uang kuliah tunggal atau UKT di perguruan tinggi negeri yang dinilai memberatkan mahasiswa.
Wapres meminta agar distribusi beban biaya pendidikan proporsional antara pemerintah, mahasiswa, dan perguruan tinggi.
Saya solusi yang pemerintah menanggung seluruhnya tidak mungkin, belum bisa. TMDH Ya.
Maka itu disebutkan PTNBH, ya, perguruan tinggi berbadan hukum.
PTN Perguruan Tinggi Negeri Berbadan Hukum, PTNBH.
Itu supaya dia mencari solusi.
Nah, ini sebenarnya yang harus dikembangkan.
Dan juga tentu mahasiswa juga tidak mungkin.